Api berkobar hebat membakar tiga bangunan penginapan yang berada di kawasan wisata Ancol.
Pademangan, Jakarta Utara pada Minggu sore. Peristiwa kebakaran pada tiga bangunan penginapan.
Yakni paus 100, 200, dan 300 ini menjadi tontonan para pengunjung Ancol. Menurut keterangan Isye Siahaan,
Warga yang menginap di penginapan Paus 300, api diduga berasal dari bagian dapur penginapan Paus 200.
Api yang terus membesar menyambar bangunan penginapan yang berada di sebelahnya, yaitu Paus.
Dan Paus 300 yang ia tempati. Dalam peristiwa kebakaran, Isye bersama keluarga berhasil.
Menyelamatkan diri. Namun barang-barang bawaannya habis dilalap si jago merah.
200 yang kena buntutnya tapi di atas. Saya lihat angin kenceng dekat ke buntut kita gitu loh. Jadi.
Barang-barang Ibu habis semua? Habis. Apa aja Bu barang-barang di dalam, Bu? Habis semua ya?
Terkait terbakarnya tiga penginapan yang berada di wisata Ancol, pengelola wisata Ancol menyebut.
Kebakaran ini berawal dari lantai 2 salah satu bangunan penginapan yang baru saja ditinggal pergi.
Oleh penghuninya. Api menjalar ke barang-barang yang mudah terbakar dan akibat tiupan angin kencang.
Api menjalar ke bangunan penginapan yang berada di sebelahnya. Pengelola wisata Ancol menyatakan akan
Memberikan ganti rugi pada para pengunjung yang barang-barangnya terbakar dalam peristiwa kebakaran yang tak
Mengakibatkan korban jiwa ini. Jadi memang telah terjadi musibah kebakaran di Putri Duyung.
Cottage Ancol di sore hari ini. Kebetulan memang ada dua kendaraan mobil yang turut menjadi korban.
di musibah sore ini kebetulan adalah milik dari pengunjung kami juga masih menyelidiki tentang masalah ini juga namun apabila
Milik dari pengunjung. Kami juga masih
Menyelidiki tentang masalah ini juga. Namun apabila pokoknya kalau ada kerugian yang dialami oleh pengunjung, kami akan sebisa mungkin memberikan kompensasi atas kejadian.
Kebakaran dapat dipadamkan 1,5 jam setelah petugas menerjunkan 20 unit mobil pemadam.
Untuk penyebab pasti kebakaran, tiga bangunan penginapan ini saat ini masih dalam penyelidikan Mapolsek Pademangan, Jakarta Utara.
Tim Liputan CNN Indonesia.